Afif, kamu di mana, Afif?
Kamu janji kamu gak akan ninggalin aku, kamu ke mana?
Afif, jangan pergi.
Papa, Papa lagi pergi yang jauh.
Papa ada di langit sekarang.
Afif gak mungkin meninggal.
Bella, kamu harus kuat, nak.
Kamu harus sabar.
Ini semua adalah takdir Allah.
Iya Bella, kamu gak baik terus-terusan menangisi orang yang sudah meninggal.
Kamu harus ikhlas.
Afif, gak mungkin.
Menikah.
Apaan sih, jangan buru-buru.
Ya Allah, Bella. Ya ampun, mau ke toko bunga.
Iya, aku pengen banget beli bunga. Kamu kan jarang sekarang beliin aku bunga.
Nah, ini kan bunga kesukaan aku.
Aku tahu pasti kamu pilihnya bunga mawar.
ini dia banget

Tapi aku punya satu permintaan.
Yang penting banget.
Kalau misalkan aku dipanggil Tuhan duluan.
Aku pengen makam aku ditaburin.
Bunga yang kesukaan aku ini.
Sembarangan. Kita harus berdoa.
Semoga kita semua panjang umur. Itu.
Sayang, kematian itu adalah kehidupan yang benar.
Dan semua orang.
Semua manusia itu pasti mengalaminya.
Iya tahu, tapi udah nggak usah diucapin.
Taruh ini di makam aku.
Buruan itu aja.
Kamu janji gak bakal ninggalin aku.
Kamu selalu ada di samping aku.
Kamu gak boleh ngomong seperti itu.
Dia pasti akan berat di sana.
Kamu harus sabar ya, Nak.
Kamu janji kamu gak akan ninggalin aku, Afif.
Tapi kenapa kamu ninggalin aku sekarang?
Bella, Bella, kamu harus kuat, Bel.
Kamu harus ikhlas.
Bella, aku tahu kamu pasti sangat terpukul.
Afif adalah belahan jiwamu.
Aku tahu kamu pasti hancur saat ini.
Aku yakin banget Mbak Afif gak meninggal.
Afif gak mungkin ninggalin aku.
Afif gak mungkin meninggal, Ma.
Bella, kamu harus kuat.
Kita masuk yuk.
Enggak, aku gak mau.
Aku gak mau.
Bella pasti nggak akan bisa melupakan Afif.
Dia harus melihat Afif dikuburkan, Ma.
Mungkin baru dia akan bisa ikhlas.
mungkin baru dia akan bisa ikhlas
Kita ke pemakaman ya.
Kenapa?
ya ini dia
Kamu jangan nangis terus ya.
Kamu harus ikhlas.
Apa yang dikatakan itu betul.
Astagfirullahaladzim.
Ya Allah, Bella, Bella.
Afif, kamu jangan tinggalin aku.
Kamu udah janji kamu gak akan ninggalin aku.
Kamu di mana, Afif?
Kamu janji kamu gak akan ninggalin aku.
Afif, jangan pergi.
Papa lagi pergi yang jauh.
Papa ada di langit sekarang.

apalah di média
celamip hitah ya
sebelum rekaman las hours
Aku, Om.
Kamu merasa kamu ini adiknya Afif.
Lalu kamu merasa kamu ini orang suci.
Dan jangan lupa, kamu yang bunuh Afif, bukan aku.
Saya benar-benar gak nyangka.